Ini dia ya, prosesi penjemputan. Penjemputan.
Orang tua dari Bobi Nasution ya dijemput.
Tapi sebenarnya Ibu, ketika proses yang sudah terjadi tadi,
Apa namanya, orang tuanya itu boleh melihat atau tidak sebenarnya?
Kalau dulu sih tidak ya.
Sekarang ada plasma TV. Jadi disingitkan.
Sekarang kan ada itu, tapi biasanya tidak di tempat itu. Iya, semuanya bisa
Nah, tapi kalau kemarin gimana tuh, apa Mita? Orang.
Kalau misalnya kita agak sedikit liberal, jadi.
Ya harusnya kan kalau misalnya yang benar itu.
Panggih itu kan artinya temon, bertemu. Ya.
Jadi perempuan harusnya ada di belakang bersama besan. Iya.
Jadi enggak, sorry.
Perempuan itu sama besan beda, cuman sama-sama di belakang.
Tapi pas Panggi baru ketemu gitu kan.
Pas besan harusnya juga di belakang.
Jadi ada namanya PT.
Ini gitu setelah selesai Panggih.
Baru dipanggil besannya gitu.
Tapi kalau aku nggak, aku udah di situ.
Mertua juga di situ. Mertua udah di situ juga.
Mereka nggak mau kehilangan momen.
Iya. Karena memang itu bisa dikombinasikan juga ya.
karena memang bisa
Bagaimana kreativitas.
Kreativitas aja ya, Bu, ya.
Ada ucapan khusus nggak, Bu, biasanya ketika besan ketemu dengan orang tua mempelai perempuan? Inggih menika
Ada ucapan khusus misalkan monggo atau apa?
Gitu. Ya, kula nuwun terus monggo.
Biasanya ya gitu.
Tapi kalau ini ya cukup salaman biasa. Iya, enggak.
Nggak scripted lah.
Karena memang biasanya kalau anak perempuan yang menikah itu istilahnya yang punya acara.
Punya hajat. Yang punya acaranya keluarga perempuan, betul. Yang punya hajat.
Tapi di sini juga kita lihat nih Bapak Jokowi dan juga Ibu Iriana turut.
Tapi tidak terlalu jauh.
Nggak terlalu jauh dari Tempat. Pelaminan. Pelaminan.
Sasana Rinenggo atau Dampar Rinenggo.
Kalau kamar pengantin tadi Mayang Arum.
Itu kamar pengantin.
Ketingal sampun satata lenggah.
Wonten ing palenggan ingkang sampun.
Kasamektakaken pisan dalasan.
Kang kagungan kersa miturut.
Telan ingkang sampun karacik dening para kadang.
Pak Jokowi dan juga Bu Iriana menduduk.
Terus kemudian dilanjutkan dengan ngabekten.
Itu sungkem. Jadi apa ya? Oh, iya, sungkem, sungkem. Bentuk dari kartu sungkem Cara, iya, cara menyembahnya beda loh. Oh, itu yang tadi ya. Jadi tangannya itu bukan begini ya, tapi ini. Oh. Kenapa?
Dibedain, Bu, kalau saya ingat kalau siraman yang begini ya, Bu ya. Enggak, ini mesti Siraman juga begini. Oh, harus begini ya? Harus gini perempuan. Oh. Jadi.
Itu yang dicium adalah lutut kanan, kanan. Lutut Kanan. Dan setelah ini kan pengantin jongkok, ibunya duduk, bapak ibunya duduk.
Kita kan suka kadang cari gampang gini ya. Iya. Nah, ini nggak boleh. Ini harus gini. Ini gini. Oh. Jadi pegangnya gini. Oh, Oh, Nah, Iya.
Diangkat gitu ya, apa namanya? Terus yang dicium lututnya. Lututnya dicium. Bukan tangan kita sendiri yang dicium ya.
Kenapa kok nggak boleh gini? Ini kan kita membebani orang tua. Kan berat. Oke. Nanti kalau kita pas berdiri kan, gitu. Enggak. Oh, jadi malah kita diangkat ya, Jadi harus Kita yang harus.
Diangkat sedikit gitu ya. Iya, ini kan kita mohon doa restu. Mhm. Kita mohon ini begini. Oh, nah ini kita sambil lihat nih ya. Nah, ini ada ininya, jadi tidak asal. Filosofinya juga. Ya, coba perhatikan ini itu pakai gitu. Mhm. Kita perhatikan seperti apa.
Lalu apa yang dilakukan orang tuanya, Bu, biasanya? Ini biasanya memeluk, Memegang bahunya ya.
Oh ini. Memegang bahu terus diangkat. Kepareng matur wonten ngarsanipun para tamu.
Menika kegandengan tasih wonten tata cara ingkang dereng Ini kalau tradisi begini kan yang mempelai laki-laki juga kan pakai.
Keris, kerisnya dicopot, Bu. Ingkang mlipun Gusti Nabi unjukan mandaran langkung rumiyin Nah, itu ada artinya nggak, Bu? Iya, Ya, kan kita mau sujud sama orang tua, masa membawa
Senjata. Oh. Itu dulu ada kisahnya Ki Ageng Mangir dengan Ratu Pembayun itu. Oh, Ki Ageng Mangir, Ratu Pembayun. Ya kan? Yang kepalanya di dibentur.
Dibenturkan ke batu itu ya. Ya, jadi, ya itu sebetulnya musuh, tetapi anak sudah saling mencintai. Gara-gara Menika gegandengan lampahing tata cara dereng Ingkang kepareng badhe ngrabi. Anak saling mencintai. Jadi diterima makanya boleh, tetapi pada
Sujud jangan membawa Dipun sumanggaaken rehdene ugi sampun dipun samektakaken. tanpa Curiga. Jadi.
Tidak membawa curiga, tidak membawa keris, lepas sendal, ini jadi benar-benar ya.
Misuwanipun penganten sarimbit wonten ngarsanipun Rama Ibu. Back to music. Ingkang saperlu ngaturaken sembah.
Bekti senyun tambah donga Pangestu. Sinarengan repen asmarandana dawah ketawang Sukoasih.
Kanthi laras pelog pathet barang sampun lumampah dipun pratitisaken dening Ibu Hajah Sumaryono.
Minangka juru paes penganten. Bingahing manah ingkang tanpa pepindhan Rama Ibu dipun sowani putra putri.
Kinasih ingkang wekdal menika kawisuda dhaupipun lan ugi sampun kelampahan kawengku.
Ibu tansah paring donga pangestu dumateng penganten sekalian. Anggenipun badhe.
Mangun brayat anyar menika tansah atut runtut rerentengan ngantos dumugi kaken-kaken.
Mekaten ugi temtu kemawon para tamu ingkang ngrawuhi ugi tansah paring panjurung donga pangestu.
Menika ingkang dipun suwun dening brayat.